Para peneliti menganalisis telur-telur ayam kampung yang dikumpulkan dari daerah Bangun dan Tropodo di Jawa Timur.
Telur-telur ayam yang dikumpulkan dari masyarakat di sana mengandung bahan kimia terlarang yang sangat berbahaya seperti dioksin.
Dan untuk mengetahui seperti apa bahaya bahan kimia dioksin bagi manusia, kami telah terhubung melalui sambungan telepon dengan peneliti dari Ekoton Daru Setyorini.
Selamat sore Mbak Daru.
Selamat sore, Mas Ferdi.
Ya, Mbak Daru, ini mulai diresahkan dengan adanya telur ayam yang terkontaminasi dioksin.
Kita ingin lebih lanjut mengetahui bahayanya apa yang akan muncul begitu Mbak, dan bagaimana kemudian media transfer ini sehingga kemudian juga berdampak bagi manusia yang mengkonsumsi.
Baik, sebelum sampai ke sana, saya perlu menjelaskan dulu kenapa Ecotone sebagai bagian dari jaringan International Pollution Elimination Network.
Melakukan penelitian dioksin dalam telur.
Jadi ini sama sekali bukan untuk mengeneralisir bahwa semua telur ayam di Jawa Timur itu terkontaminasi.
Sama sekali bukan itu.
Karena penelitian ini bertujuan untuk mengetahui bagaimana dampak impor sampah kertas yang tercampur dengan sampah plastik dari negara maju seperti Amerika dan Kanada, Inggris, Australia.
Yang itu dibuang di perdesaan yang ada di Sidoarjo dan Mojokerto.
Yaitu di Tropodo dan Desa Bangun. Jadi ini sama sekali bukan untuk menyerang industri peternakan ayam dan telur ya Mas.
Jadi ini kasus yang sangat spesifik.
Kami hanya mengambil sampel di Desa Tropodo dan Desa Bangun yang di situ ada aktivitas pembakaran sampah plastik secara terbuka untuk bahan bakar pabrik tahu.
Jadi ini perlu dipahami juga oleh masyarakat dan juga oleh pemerintah.
Jadi memang dioksin ini merupakan, menjawab pertanyaan Mas tadi ya, dioksin ini merupakan bahan kimia yang sangat beracun.
Dan itu sudah ditetapkan secara internasional bahwa semua negara yang telah menandatangani perjanjian Stockholm harus melakukan upaya pencegahan lepasnya senyawa dioksin ke lingkungan, termasuk Indonesia.
Jadi kenapa dioksin ini perlu dilarang, perlu dikurangi?
Karena memang dia bisa menyebabkan.
Kemudian yang kedua, dia memiliki efek mengganggu sistem kerja hormon.
Dampaknya dia bisa menyebabkan kemandulan, keguguran, dan juga dia memiliki efek teratogenik atau bisa menyebabkan cacat janin sebelum lahir.
Ini sebabnya kenapa telur itu penting untuk diteliti.
Karena telur itu merupakan janin ya dari ayam.
Dan biasanya janin ini.
Menyerap sebanyak mungkin nutrisi yang diserap oleh induknya.
Jadi kalau ada hewan maupun juga manusia yang hamil, maka itu harus lebih hati-hati lagi.
Karena biasanya janin dalam kandungan itu menyerap sebanyak mungkin nutrisi dari induknya untuk mendukung pertumbuhan janinnya supaya bisa cepat berkembang gitu.
Mbak Daru, artinya memang ini adalah proses sampling bukan.
Wabah yang terjadi terhadap telur ayam begitu yang ada di sejumlah peternakan begitu ya.
Lalu kemudian kalau di Ekoton sendiri tentu punya proses ilmiah yang cukup panjang.
Tapi kalau kita sebagai masyarakat awam untuk mengenali telur telur ayam itu yang mungkin sudah terkontaminasi dioksin seperti itu.
Bagaimana kemudian melihatnya dari kasat mata begitu, Mbak?
Tidak bisa dilihat secara kasat mata, Mas.
Jadi kita perlu.
Mengenali dulu dari mana sumber telur ini didapatkan.
Yang menjadi objek penelitian kami adalah ayam kampung yang dilepas bebas ya.
Biasanya kalau di desa kan ayamnya tidak seperti peternakan komersil yang dikurung di kandang yang lebar ribuan ayam.
Nah, ini mungkin satu rumah hanya memiliki 10 sampai 15 ekor dan ayamnya dibiarkan lepas liar mencari makan.
Nah, ini yang menjadi.
Cara dari ayam ini menyerap racun dioksin tadi.
Karena dia mencari makan di sekitar tempat abu pembakaran sampah plastik. Ya, sisa.
Nah, ini yang menjadi cara masuknya dioksin itu ke dalam induk ayam yang kemudian nanti diserap oleh telur.
Akhirnya telur ini mengandung dioksin dan hasilnya menunjukkan bahwa kadar dioksin di Tropodo itu mencapai
nah ini kita bisa lihat
Pikogram toxic equivalent per gram.
protein telur, lemak yang ada di dalam telur.
Nah, ini merupakan konsentrasi yang nomor 2 tertinggi di Asia setelah Vietnam.
Jadi di lokasi bekas perang Vietnam dulu yang mereka mengaplikasikan penyemprotan gas dioksin untuk menyerang pasukan Vietcong ya.
Untuk merumpuhkan mereka dengan menggunakan gas dioksin tersebut.
Mbak Daru, kalau kemudian.
Ini sulit diteliti atau diamati secara kasat mata.
Bagaimana kemudian kita bisa mengenali ataupun juga apa ya yang sudah mengkonsumsi telur terkontaminasi dioksin ini.
Apa yang harus dihindari?
Dan bagaimana kalau kemudian itu sudah dikonsumsi?
Apa langkah langkah preventifnya?
Ya, mungkin ini hanya kasuistik terjadi di sekitar lokasi di mana masyarakat melakukan pembakaran terbuka.
Seperti di Tropodo mereka secara intensif setiap hari membakar plastik ini selama produksi tahu dari jam 8 sampai jam 4 sore.
Jadi itu merupakan kegiatan yang menghasilkan emisi potensi dioksin yang sangat besar.
Kita tidak bisa mengatakan bahwa di semua tempat ada kejadian seperti ini.
Jadi ini tergantung dari kondisi lingkungan di mana di situ terjadi pembakaran.
Sampah plastik.
Itu yang ingin kami tekankan di sini.
Dan ini bukan untuk menimbulkan kepanikan.
Tapi ini untuk memberikan warning kepada pemerintah bahwa membakar sampah, khususnya sampah plastik.
Itu sebaiknya kita hentikan.
Karena bisa menghasilkan emisi gas dioksin yang tadi toksisitasnya sangat besar sekali.
Jadi dalam konsentrasi yang sangat kecil dia bisa menimbulkan dampak gangguan kesehatan bagi masyarakat.
Itu yang sebenarnya ingin kami tekankan.
Jadi pemerintah perlu melarang segala aktivitas pembakaran sampah plastik di permukiman masyarakat.
Apalagi di Tropodo ya, yang digunakan sebagai bahan baku pabrik tahu itu harus segera dihentikan.
Kami bukan anti pabrik tahu.
Kami juga suka makan tahu.
Kami ingin bisa menikmati tahu yang
Dan juga kami ingin bahwa usaha masyarakat memproduksi tahu itu bisa berkembang.
Dan kita mungkin bisa mengekspor tahunya ke luar negeri.
Kalau tahu itu memang aman dan memenuhi standar kesehatan.
Juga secara proses pembuatan tahu sejak dari bahan baku, bahan bakar, dan proses selanjutnya itu memang aman bagi kesehatan.
Baik, baik. Terima kasih peneliti Ekoton Daru Setiorini yang sudah mengkonfirmasi mengenai wabah yang ternyata ini adalah bagian dari penelitian.
Dan memang dihimbau tidak perlu resah.
Dan pemerintah tentu sudah menyiapkan mekanisme untuk mengantisipasi hal ini.
Terima kasih Wahyu Daru Setiorini dari Gresik, Jawa Timur.